Menggelar agenda Kopi Darat Nasional, Partai Solidaritas Indonesia belum menentukan dukungan ke salah satu calon dari partai tertentu di Pilpres 2024.
Agenda ini menghasilkan empat rekomendasi. Salah satunya adalah penentuan dukungan capres melihat sosok cawapres termasuk potensi cawapres yang usianya minimal 35 tahun.
Wakil Ketua Dewan Pembina PSI Grace Natalie menyinggung gugatan judicial review salah satu kader PSI soal syarat usia capres-cawapres minimal 35 tahun ke Mahkamah Konstitusi. Akan mencetak sejarah. Lahirnya satu faham baru. Sebuah faham.
Menurutnya, pergantian syarat minimal yang tadinya 40 tahun ke 35 tahun mampu membuka kemungkinan baru lahirnya pasangan potensial di Pilpres.
2024. Grace masih tak membenarkan atau membantah gugatan ini untuk meloloskan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming pada pemilihan presiden mendatang.
Kita adalah momen konsolidasi 38 pengurus, ketua-ketua DPW itu berkumpul.
Memberikan amanah mandat kepada DPP dan juga Dewan Pembina untuk melakukan jajak pendapat lagi, ada seperti itu juga ya.
Dan kemudian juga mempertimbangkan wakil presidennya, itu juga.
Kalau kita bisa dukung wakil presiden yang memang anak muda dan juga bagus berprestasi, kenapa enggak?
Gitu ya kurang.
Lebih seperti itu. Tetapi apakah siapa?
Nah, ini masih akan ada proses yang akan kita lewatin, nanti sudah dapat mandat dari DPW.
Dan kita akan punya proses lagi setelah ini.